Nah, jadi pengertian sholat syuruk ini adalah sholat yang dikerjakan pada saat matahari mulai terbit hingga tergelincir mulai ke atas seukuran satu tombak.
Nah, berapa itu satu tombak?
Satu tombak itu kira-kira 2 meter.
Apakah setelah kita melaksanakan sholat surut boleh kita melaksanakan sholat duha?
Maka jawabannya pun diperbolehkan.
Ya, atau kita pilih salah satu itu pun boleh saja.
Karena sholat syuruk itu masuk di waktu sholat duha.
Dan keutamaannya pun hampir sama.
Kelinci, tolong.
Deket. Jangan.
Allah salam.
Ini kan kamarnya Pak Narji.
Duh, ada apa ya?
Waduh, kalau dia sampai kenapa-napa gawat.
Yang ngerestuin hubungan saya sama Ustazah Nuyuy ntar siapa?
Assalamualaikum Pak Narji.
Ada apa, Pak?
Takut kelinci, jangan.
Ada hantu gitu, Pak?
Masa sih, Pak?
Pasti lupa dikunci.
Ngeri juga kalau benar ada hantu.
Demi mendapatkan Ustazah Nuyuy.
Demi menikah dengan Ustazah Nuyuy.
Pantes aja ngigo tidur kayak kebo.
Parah banget nih orang.
Tega banget saya ini makhluk Tuhan paling tampan loh.
Kok dibilang kelinci?
Iya, Pak Narji.
Ngapain sih malam-malam masuk kamar orang?
Nggak sopan tau. Aduh.
Pak Narji, saya tuh udah ketok pintu.
Udah ngucap salam.
Tapi Pak Narjinya nggak jawab salam saya.
Nggak buka pintunya.
Dan ini kebetulan saya.
Mampir ke sini mau ngajakin Pak Narji.
Sholat subuh berjamaah ke masjid.
Ustadz duluan aja, saya belakangan.
Cuci muka dulu sekalian wudhu.
Oh ya, kalau boleh satu lagi.
Loh, kok ngumpulnya
Di sini kan tadi.
Waduh, nggak super sekali.
Iya, tenang Pak Narji.
Tenang ya, nggak usah panik.
Rahasia Pak Narji.
Yang satu ini aman di tangan saya.
Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Kalau ada yang nanya.
Kok kasurnya bisa basah?
Ya, gitu ya. Bagus juga ya.
Pak Narji, itu kan ide saya.
Itu sebenarnya ide saya.
Tapi saya belum sempat ngucapin.
Udah diomongin duluan.
Pokoknya aman di tangan saya rahasianya ya.
Tapi ingat ya, lain kali.
Ntar saya kasih nilai minus. Oh, siap.
Gak apa-apa deh kena sial.
Yang penting dari kejadian ini.
Untuk lebih mendekati Ustazah Nuyuy.
Aduh, kelepasan lagi.
Kita mendengarkan tausiah.
Dari Ustadz Ridwan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Wabarakatuh.
Saya akan memberikan sedikit.
Tentang sholat syuruk.
Sekarang apa bedanya?
Sholat syuruk dan sholat duha.
Yang dikerjakan di dalam.
Pengertian sholat syuruk ini adalah.
Sholat yang dikerjakan pada saat.
Matahari mulai terbit.
Hingga tergelincir mulai ke atas.
Seukuran satu tombak.
Nah, berapa itu satu tombak?
Satu tombak itu kira-kira.
Kita melaksanakan sholat surut.
Boleh kita melaksanakan sholat duha.
Atau kita pilih salah satu.
Itu pun boleh saja karena.
Sholat syuruk itu masuk di.
Waktu sholat duha.
Dan keutamaannya pun.
Sampai di sini fahim tuh?
Untuk pagi ini. Wabillahi taufik wal hidayah.
Ku sangka ku kan dapatkan semuanya.
Bukan kau tak perlu.
Untuk jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Jadilah diri sendiri.
Ya, terus, terus.
Iya, taruh situ, Pak De.
Jemur biar kering. Ini dia kali ini.
Iya, ilah cakep banget, Pak De.
Ustadz ya, ini kan bukan.
Hah? Bukan, Pak De.
Ini tuh basah.
Sebab atap itu mulai bocor.
Nah, siapa tahu di atas atap itu.
Ada genangan kencing tikus.
Ini netes. Kok aromanya.
Bau jengkol ya?
Ya mungkin tikusnya habis makan jengkol.
Waduh, Ustaz, masa iya tikus doyan jengkol?
Ya bisa aja ini baunya.
Orang kabel lagi dimakan mah tikus sama sabun.
Nyium kencing tikus deh.
Bilang hati-hati kok orang udah celaka.
Kalau bilang hati-hati itu sebelum orang celaka.
Maaf kalau penari jatuh saya ingat.
Anggoro yang kuli bangunan di pondok pesantren kita dulu ya?
Yang tidur dia berdiri.
Nah, yang tinggal di kampung Memet.
Iya. Kok saya disamain?
Nama orang yang lahirnya disengkat.
Deh.
belum ini kau kejatiin seseorang ini
Sampai jumpa lagi.